Seorang pemain organ tunggal di Bekasi tewas dibunuh oleh temannya.
Diduga pembunuhan ini dipicu oleh perselingkuhan korban dengan seorang biduanita.
Sementara di Cianjur, polisi kembali menangkap 3 orang tersangka pembuat dan perakit senjata api.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Syamsuddin, seorang pemain keyboard atau organ tunggal, ditemukan tewas di kamar mandi rumahnya di Kampung Buwek, Desa Sumberjaya, Tambun, Bekasi.
Pada tubuh korban ditemukan sejumlah luka tusukan.
Dari keterangan sejumlah saksi diketahui korban dibunuh oleh temannya bernama Jejen.
Diduga pelaku marah karena korban berselingkuh dengan seorang biduanita yang juga mantan istri pelaku.
Kasus ini ditangani oleh Polsek Tambun dan Polres Metro Bekasi.
Petugas Satreskrim Polres Cianjur kembali menangkap tiga orang tersangka pembuat dan pembeli senjata api rakitan.
Dari tangan tersangka, polisi menyita dua senjata api rakitan, salah satunya berjenis pengan.
Penangkapan ini adalah pengembangan dari penangkapan.
Tujuh tersangka lainnya.
Keseluruhan barang bukti yang disita terdiri dari 14 pucuk senjata api rakitan dan airsoft gun,
Ratusan amunisi aktif, puluhan selongsong peluru, serta sejumlah peralatan untuk merakit senjata api.
Seorang pemandu lagu sebuah tempat karaoke di Garut harus dirawat di Rumah Sakit Dr. Slamet Garut.
Kaki kiri korban terkena peluru dari senjata api milik seorang polisi berinisial Aiptu S pada Senin malam.
Diduga karena kelalaian, senjata api milik Aiptu S meletus saat tengah berjoget.
Di sebuah tempat karaoke.
Peluru menembus dinding dan mengenai korban yang berada di ruang sebelah.
Aiptu S dan seorang rekannya kini dalam pemeriksaan petugas Propam Kepolisian.
Tim Liputan Transmedia.